Ya, beralih ke ibu kota, Gubernur DKI Jakarta akan menggugat warga Bantar Gebang yang melakukan aksi penghadangan truk sampah DKI pada Rabu kemarin.
Pasalnya, para warga itu tidak memiliki hak penghadangan karena tanah tempat pembuangan sampah terakhir atau TPST di Bantar Gebang itu milik DKI.
Saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah melaporkan tindakan penghadangan ini ke kepolisian.
Ahok menyebutkan aksi warga ini merupakan aksi premanisme.
Sebelumnya pada Rabu kemarin, warga Bantar Gebang melakukan aksi penghadangan truk sampah DKI karena dianggap kelebihan muatan.
Dari perjanjian antar Pemprov DKI Jakarta dan PT Godang Tua Jaya, muatan sampah per hari rata-rata hanya 2 ton.
Namun ternyata kini mencapai 7 ton per hari.
Ahok pun menyalahkan operator Gudang Tua Jaya yang tak kunjung membuat insenerator atau alat pengolahan sampah sehingga membuat sampah menumpuk.
Sebelum kita mau putuskan, Bantar Gebang itu tanah siapa?
Kerjasama dengan dia.
Lalu dia alasannya kami janjikan makin berkurang sampahnya.
Dari zamannya Bang Yos tuh.
Kok kamu nggak putusin dari dulu?
Kita juga bisa curiga dong, ada apa dengan Pemda DKI yang nggak pernah mau bangun insenerator terus digagalin.
Saya tanya, Bantar Gebang tanah siapa?
Anda janjikan bangun mesin.
Kagak bangun, kita bayar doang cuma numpuk.
Gila, setahun bikin dua PT tanpa pengetahuan kita, dipecah bagi.
Kami mau ambil balik dong.
Terus kamu nahan kita nggak boleh masuk.
Makanya kamu menolak swakelola haknya apa?
Anda menolak gitu loh masyarakat.
Kalau kamu menghadangi berarti kamu preman loh.